Untuk pertama kalinya dalam 3 tahun terakhir, nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat menembus level psikologis 14.600-an.
Pelemahan nilai tukar rupiah sejalan dengan IHSG yang juga melemah di awal pekan ini.
Menanggapi pelemahan rupiah yang menyentuh level terendah dalam 3 tahun terakhir, Deputi Gubernur Bank Indonesia Dodi Waluyo buka suara.
Dilansir dari cnbcindonesia.com, Dodi mengungkapkan bahwa pelemahan rupiah disebabkan oleh beberapa faktor.
Salah satu faktor utama adalah kondisi Turki yang berada di ambang krisis ekonomi, seiring anjloknya nilai mata uang lira Turki.